Kawanan klaper atau laron Rabu malam.
Berterbangan memadati jembatan Sungai Brantas.
Desa Ngrame, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Keberadaan kawanan serangga ini mengganggu jarak pandang.
Para pengendara motor yang tengah melintas.
Akibatnya, sejumlah pengendara motor berjatuhan.
Karena menerobos jembatan dengan kondisi jalan yang licin dan dipenuhi klaper.
Bahkan kendaraan roda 4 yang melintas terpaksa harus didorong saat melintasi jembatan.
Kawanan serangga ini kerap muncul setiap musim hujan saat menjelang malam hari.
Inilah salah satu dari tiga kawanan monyet liar.
Yang kerap masuk ke warung milik warga di Desa Cempaka.
Kecamatan Cisoka, Kabupaten Tangerang, Banten, Rabu sore.
Kawanan monyet liar juga sering naik ke atap rumah warga.
Dan masuk ke dapur untuk mencuri makanan.
Warga mengaku resah dengan keberadaan monyet liar.
Lantaran khawatir akan menyerang warga.
Warga mengatakan monyet liar yang belum diketahui asalnya ini.
Sudah 3 hari berada di permukiman.
Petugas Damkar Pos Cisoka yang sudah mendatangi lokasi
Mengaku kesulitan untuk mengevakuasi kawanan monyet liar yang agresif.
Karena diduga dalam kondisi kelaparan.
LSM Jaringan Satwa Indonesia mengevakuasi sebanyak 23 monyet ekor panjang.
Yang dipelihara warga Desa Kertosari, Kecamatan Geger, Madiun.
Yang akan digunakan oleh warga sebagai topeng monyet.
Evakuasi puluhan monyet tersebut dilakukan seiring dengan larangan.
Kegiatan topeng monyet di Indonesia atau Indonesia Bebas Topeng Monyet.
Warga menyerahkan monyet yang sudah dipelihara.
Sejak puluhan tahun tersebut ke Balai Besar Konservasi Satwa.
Dan Sumber Daya Alam Jawa Timur.
Pemilik topeng monyet akan mendapatkan santunan uang.
Senilai 3,5 juta rupiah yang rencananya akan digunakan.
Untuk menjalankan usaha lain pengganti profesi topeng monyet.
Rencananya monyet-monyet ini akan diperiksa kesehatannya.
Serta direhabilitasi dan dilepas liarkan ke Suaka Marga Satwa Nusa Barong di Jember.
Tim Liputan CNN Indonesia.